Karena ini sebagai salah satu bagian dari upaya pencegahan kita di.
Karena kalau misalkan kita lihat dari teori psikologinya, ngomongin soal cinta ya, cinta itu ada tiga hal yang penting di sana sebenarnya ya.